Mayoritas kasus gugatan anak terhadap orang tuanya berkaitan dengan sengketa harta.
Dalam sistem hukum di Indonesia, gugatan hukum perdata yang dilakukan oleh keluarga sendiri adalah hal yang sah.
Lalu bagaimana perspektif sosiologi memandang fenomena ini?
Melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan sosiolog dari Universitas Gadjah Mada,
Ada Pak Andreas Hudi Widianta di sana. Pak Abe, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Baik, Pak Abe, dalam satu minggu 3 kasus, bahkan 4 kasus anak menggugat orang tua yang mewarnai pemberitaan.
Kita bisa saksikan di Bandung tadi, Salatiga, Kendal, lalu ada juga di Banyuasin, Sumatera Selatan.
Kalau dari tiga kasus tersebut pemicunya adalah terkait dengan faktor ekonomi.
Kalau dari kacamata sosiologi Pak, bagaimana sih Pak Anda melihat fenomena ini?
Apakah sudah ada pergeseran nilai yang dipercaya antara hubungan anak dan orang tua?
Iya, saya kira ini gejala yang muncul dengan beberapa kasus konflik yang kemudian sampai ke pengadilan ini.
Sebuah fenomena gunung es saya kira.
Tetapi bahwa lebih dari sekedar kita mengutuk atau bahwa itu melanggar nilai atau norma.
Tapi saya kira lebih tepat untuk menelusuri satu persatu soal kasus persoalan ini secara mungkin lebih ke akar persoalannya ya.
Jadi problematika bagaimana kehidupan institusi keluarga hari ini memang berada di dalam konteks modernisasi.
Dengan prinsip prinsip demokrasi dan kebebasan yang semakin meluas.
Tentu itu kemudian dibarengi dengan individual right yang juga menjadi pokok panduan di dalam tata kehidupan bersama.
Nah, konteks ini memberikan sebuah pergeseran bagaimana institusi keluarga kemudian menjadi arena yang ternyata juga harus memberikan nilai-nilai tentang nilai-nilai universal itu.
Apakah memang secara menyolok memang warisan harta tanah.
Warisan ini tadi menjadi dominan, tetapi ada beberapa kasus misalnya.
Kalau kita cermati anak-anak ini misalnya menggugat orang tuanya misalnya dengan karena kasus KDRT ada juga.
Ada kasus di mana yang di Salatiga tadi itu ternyata juga lebih si anak itu menginginkan orang tuanya utuh gitu ya.
Artinya memang ada dimensi-dimensi yang beragam.
Tentu memang yang mencolok itu adalah soal tanah warisan.
Nah, dimensi tentang value gap, tentang bagaimana nilai yang juga bergeser di tingkatan bagaimana generasi muda hari ini dan juga perspektif orang tua.
Itu tentu menjadi bagian yang tentu bisa menjadi background penjelas atas itu.
Tetapi bahwa dimensi yang paling masih berkaitan dengan bagaimana institusi keluarga itu memberikan tanaman nilai-nilai.
Bagaimana menghargai orang lain, menghargai orang tua.
Secara normatif kira-kira begitu.
Tetapi bahwa ini kan secrecy.
Ada wilayah-wilayah yang kita tidak tahu persis akar persoalannya itu boleh jadi karena sakit hati di level konflik kecil.
Yang kemudian akumulatif dan memuncaknya adalah pada kasus-kasus yang memperjuangkan individual right bernama harta warisan itu.
Tentu itu lalu menjadi semacam kayak menjadi semacam trigger saja.
Ini ada momen di mana.
Dia harus membalas misalnya dalam kasus harta kekayaan yang itu adalah hak dia, merasa itu adalah hak dia gitu.
Nah, ini yang tentu artinya memang perlu bagaimana institusi keluarga ini digeser dalam memberikan pola didik terhadap bagaimana anak-anak.
Tetapi juga penting untuk menjelaskan di masa-masa mendatang ini akan ada banyak aging community.
Masyarakat yang semakin menua.
Yang tentu saja itu juga menjadi perlu diperhatikan.
Tentang bagaimana anak-anak ini memperhatikan orang tuanya di masa tuanya seperti apa.
Karena begini, ada kasus, banyak kasus saya kira, begitu banyak anaknya sukses di mana-mana.
Tetapi si orang tua ini sendiri akhirnya hanya dipelihara atau dirawat oleh mungkin orang lain justru.
Mungkin perawat atau orang lain yang sama sekali tidak ada kaitannya dengan keluarga.
Ini kan fenomena yang memang menunjukkan gejala modernitas, modernisasi yang memang menunjukkan gejala individualistik inilah yang kemudian.
Memicu berbagai individu tagihan atau tuntutan atas individual right itu tadi meningkat.
Saya sepakat bahwa ada ekonomi sebagai latar yang juga turut mewarnai.
Memang nampaknya menjadi sangat apa ya, kalau kemudian dinilai memang jelas itu bertentangan dengan nilai-nilai normatif.

Kita, mengukir jiwa raga kita begitu, dan itu diposisikan sebagai hal-hal etikal bahwa.
Individual right oke, ada, dan itu memang dihakui secara hak hukumnya, tetapi bahwa ada dimensi hidup.
Ini yang juga memiliki keutamaan-keutamaan yang lain, bukan hanya ekonomi, tetapi kehidupan bersama.
Kedamaian, ketentraman, dan musyawarah tentu saja. Nah, ini saya kira memang kanal-kanal di dalam.
Institusi keluarga mungkin menemui jalan buntu untuk bisa mendapatkan konsensus bersama.
Peran pendidik ini juga begitu berperan penting untuk bisa menyerap apa ya nilai tersebut ada di
Dalam keluarga. Mungkin kalau boleh saya wrap up sedikit, Pak Abe, kalau zaman kita kecil, kita tahu ada.
Hierarki antara orang tua dan juga anak. Ada otoritas norma di situ. Mungkin sekarang kalau kita melihat.
Bagaimana sekolah atau kehidupan bernegara yang paling basic sekarang adalah pendidikan begitu ya.
Menyelami kita untuk bisa lebih bersuara tentang segala hal yang menurut kita benar ataupun salah.
Untuk bisa lebih speak up. Tapi itu mungkin banyak juga orang tua, banyak juga keluarga yang masih.
Masih bukan abai ya, masih belum tahu bagaimana cara melakukan penerapannya masuk ke dalam sebuah.
Institusi keluarga. Singkat saja Pak Abe, mungkin ada sedikit tips untuk hal ini. Betul sekali. Saya
Kira memang tripusat pendidikan, yaitu keluarga, masyarakat, dan sekolah itu tentu perlu menyetel.
Nilai ini kemudian harus ditanamkan secara etika kepada nilai-nilai yang lebih humanis dengan.
Keluarga kita dengan masyarakat sekitar. Nah, ini yang tentu menjadi tantangan ke depan institusi-institusi.
Pendidikan itu jangan hanya melulu progres mengejar tentang bagaimana akumulasi capital.
Kalau orang Jawa itu memanusiakan.
Memanusiakan orang lain.
Sebagai bagian dari pembentuk dirinya.
Nah, sehingga rasa ini.
Kalau kemudian tadi saya kira saya sepakat bahwa.
Nilai keluarga hari ini mestinya juga.
Tidak bisa feodalistik.
Seperti dulu lagi kan.
Membuka kalau ada kekecewaan harus ngomong. Ruang.
Agar orang tua juga mengerti.
Apa yang dimaui anak.
Begitu dan sebaliknya. Itu ruang kanal demokrasi.
Di dalam keluarga namanya juga perlu.
Dikasih ruang lebih lebar lagi. Penting di situ.
Oke, kita hidup bernegara dengan demokrasi liberal.
Hidup berkeluarga juga harus.
Dengan demokrasi yang tertata.
Supaya tidak ada kejadian seperti ini di kemudian hari. Pak.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Pak di CNN Indonesia Connected.